Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengunjungi Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Usai mendengar kabar kalau pasar Tanah Abang sepi pembeli karena tergantikan dengan penjualan di platform daring TikTok.
Setelah berdialog dengan para pedagang, Zulhas menegaskan pemerintah hadir dan berpihak pada UMKM atau pedagang di Pasar Tanah Abang.
Dengan mengatur regulasi terkait penjualan di platform daring.
Kamis siang Zulhas berdialog dengan para pedagang di Blok A Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Menurut Zulhas, pemerintah tak akan tinggal diam bila ada kondisi yang membuat UMKM gulung tikar atau sulit berkembang.
Zulhas menegaskan revisi peraturan Menteri Perdagangan akan menjadi dasar hukum.
Bahwa social commerce hanya boleh memfasilitasi promosi barang atau jasa dan dilarang menyediakan transaksi pembayaran.
Satu, kalau dia media sosial, media sosial saja.
Artinya yang lain nggak boleh, jangan tanya lagi.
Ya kan? Jelas ya?
Kalau dia mau menjadi social commerce, dia harus ngurus izin.
Datanya tadi nggak boleh dipakai, harus baru.
Pedagang di Pasar Tanah Abang menyambut baik larangan penjualan produk lewat platform daring TikTok.
Setuju kalau kapan bisa kita doa bersama di sini.
Lain halnya dari pihak pembeli, Lia misalnya.
Yang menyayangkan larangan penjualan produk di TikTok.
Sebab di TikTok Shop dirinya dapat memilih beragam produk dengan harga yang murah.
Karena lebih murah, terus juga lebih bermacam-macam.
Sedangkan kalau misalnya di sini tuh kita tuh harus nyari gitu kan.
Harus kayak desek-desekan nawar-nawar lagi kan ribet gitu ya. Tapi.
Kunjungan Zulhas ke Pasar Tanah Abang dilakukan setelah pemerintah menerbitkan Permendag nomor 31 tahun 2020.
Tentang perizinan berusaha.
Periklanan, pembinaan dan pengawasan pelaku usaha dalam perdagangan melalui sistem elektronik.